Lari melawan petugas.
Inilah suasana penggerebekan dan penangkapan salah satu pelaku jambret.
Di Jalan Fakih Usman, Kecamatan Seberang Ulu 1 Palembang pada Rabu siang.
Tidak ingin buruannya kabur, petugas langsung melakukan pencarian dan penggeledahan.
Alhasil, petugas mendapati tersangka SU alias Ian Owek.
Tengah bersembunyi di dalam kamar rumahnya.
Bahkan, suasana penangkapan pun sempat mencekam.
Lantaran petugas sempat dihalangi oleh keluarga tersangka.
Sementara aksi penjamretan telepon genggam itu dilakukan tersangka.
Pada tanggal 27 September 2020 sekitar pukul 5 sore.
Di Jalan Kimeroga, Kelurahan Kemang Agung, Kecamatan Kertapati, Palembang.
Dan kemudian tersangka yang dimaksud berhasil diamankan.
Dan mana dilakukan tindakan kepolisian secara terukur.
Karena yang bersangkutan berupaya melakukan.
Perlawanan kepada aparat yang melakukan penangkapan.
Dan kemudian melarikan diri.
Coba berlari. Dari Pelaku SU merupakan residivis. Berlari melawan petugas.
Yang kerap keluar masuk penjara dengan kasus yang sama.
Selain menangkap pelaku, polisi turut mengamankan barang bukti.
Berupa satu buah case ponsel Oppo A7.
Dan satu buah sarung sajam warna coklat.

Berbekal informasi masyarakat, tim Resmob Polrestabes.
Semarang melakukan penggerebekan arena sabung ayam.
Di Desa Wonolopo, Mijen, Semarang pada Rabu sore.
Akibatnya, sejumlah orang pemain sabung ayam dan penonton.
Langsung kocar-kacir melarikan diri.
Di lokasi, petugas pun langsung membekuk Ruwandi.
Yang menjadi penyelenggara dan Bambang yang bertugas sebagai petugas tiket.
Melakukan perjudian jenis sabung ayam di sebuah kebun.
Kebun bambu di Desa Wonolopo Mijen tadi yang saya sebutkan.
Kemudian peran dari kedua tersangka adalah sebagai penyelenggara.
Selain mengamankan dua orang sebagai tersangka.
Polisi juga mengamankan barang bukti 25 ekor ayam aduan.
Dan 44 unit sepeda motor yang sebagian besar digunakan untuk taruhan.
Atas perbuatannya, tersangka dikenai pasal tentang perjudian.
Dengan ancaman hukuman maksimal 7 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.